Pertamina mulai hari Minggu kemarin menurunkan harga bahan bakar minyak jenis Pertamax.
Apakah penurunan harga ini berpengaruh pada peningkatan penjualan Pertamax?
Saya telah terhubung dengan korespondensi Indonesia Ian Prabudi di Medan, Sumatera Utara.
Selamat pagi Yan, setelah Pertamina menurunkan harga Pertamax,
Apakah masyarakat juga akhirnya beralih ke Pertamax dan juga penjualan Pertamax di SPBU tempat Anda melaporkan ini meningkat?
Ya, Puncu, sejauh ini dari kemarin tanggal 15 setelah Pertamina menurunkan sejumlah harga bahan bakar minyak.
Belum ada perubahan signifikan, artinya masyarakat masih menggunakan bahan bakar minyak yang digunakannya sebelumnya.
Baik yang menggunakan Pertamax masih menggunakan Pertamax.
Demikian juga yang menggunakan premium dan Pertalite masih pada bahan bakar minyak yang biasa dia gunakan.
Sejauh ini juga saya mendapatkan memantau bahwa tidak ada perubahan atau peningkatan konsumen yang berlebih atau signifikan di daerah Medan.
Bisa dilihat juga hari ini di salah satu SPBU di Kota Medan posisinya stabil karena memang ini merupakan awal pekan dan pagi hari.
Umumnya memang masyarakat melakukan aktivitas atau memulai aktivitas.
Dengan mengisi bahan bakar minyak terlebih dahulu, Punca.
Oke, Ian, selain Pertamax, apakah juga ada jenis bahan bakar lain yang harganya turun?
Jika memang turun, berapa besar penurunannya?
Untuk wilayah Sumatera Utara ada 4 jenis bahan bakar minyak yang mengalami penurunan harga.
Yang pertama Pertamax dari harga mengalami penurunan sekitar Rp300 dari Rp8.000 menjadi Rp7.700.
Kemudian ada Pertamax.
Dex dan juga Pertamax Plus yang mengalami penurunan sebesar Rp300 dari harga sebelumnya Rp8.700 menjadi Rp8.400.
Yang terakhir adalah BBM jenis Pertalite yang mengalami penurunan sebesar Rp200 dari Rp7.100 menjadi Rp6.900. Punca.
Oke, Ian, apakah dengan
Oke, Anda tadi mengatakan bahwa memang tidak terjadi lonjakan konsumen untuk Pertamax.
Namun apakah ada beberapa
Konsumen yang akhirnya beralih ke Pertamax, kemudian apakah dengan beralihnya ini akan terus menggunakan Pertamax?
Atau nanti pada saat harga Pertamax kembali naik mereka kembali lagi ke premium?
Sejauh ini beberapa konsumen Pertamax yang tadi saya tanyai memang tidak ada.
Semuanya mengaku sebelumnya sudah memakai Pertamax dan tidak mengalami perubahan dari premium ke Pertamax misalnya.
Karena memang kebiasaannya.
Yang terpantau adalah saat ini masyarakat sudah mempunyai pasar sendiri-sendiri.
Misalnya Pertamax sudah tertentu pasarnya, demikian juga Pertalite dan juga Premium.
Jadi memang sulit ketika harga turun dengan tidak terlalu signifikan, misalnya dengan hitungan Rp300, Rp200.
Para pelanggan atau konsumen yang sudah biasa memakai bahan bakar tertentu tidak akan beralih ke bahan bakar yang lain. Punce.
Oke baik, terima kasih Yan Prabudi atas laporan Anda langsung.
Dari Medan, Sumatera Utara.